Sekjen PDI Perjuangan menyebut ada upaya mengganjal hak angket kecurangan pemilu.
Di balik pelaporan Ganjar Pranowo ke KPK.
Di acara diskusi FISIP UI, Hasto menyebut di masa demokrasi populis,
Ada banyak kecurangan oleh penguasa dengan menyalahgunakan banyak instrumen negara.
Hasto lalu merujuk usai Ganjar Pranowo mengusulkan hak angket kecurangan pemilu.
Kemudian Ganjar dilaporkan ke Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sebelumnya, Ketua Indonesia Police Watch Sugeng Teguh Santoso melaporkan Ganjar Pranowo ke KPK.
Terkait dugaan penerimaan gratifikasi yang dilakukan dalam kurun waktu 2000.
Dengan total lebih dari 100 miliar rupiah.
Kalinya secara masif di dalam era demokratis dengan wajah pimpinannya yang populis itu dipakai instrumen-instrumen negara.
Dengan segala cara, tanpa nilai, tanpa nurani, tanpa moral.
Baru Pak Ganjar mengusulkan hak angket, langsung disetrum.
Di situ. Itu strom-stroman ini banyak sekali.
Media udah mulai di strong Tempo, Kompas, Media Indonesia, pasti.
Sebelum pemungutan suara isu itu sudah ada.
Udah dikunci sekian dan angkanya persis, tinggal nanti pembuktiannya aja.
Dugaan adanya upaya penguncian suara Ganjar Mahfud sehingga stagnan di posisi 17%.
Pertama kali diungkapkan Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto saat menghadiri acara Election Talk FISIP UI Kamis lalu.
Para pakar IT yang menemukan.
Persoalan yang sangat fundamental.
Misalnya dimasukkannya suatu Jason script.
Suatu algoritma untuk ngelok agar perolehan Pak Ganjar Mahfud itu hanya maksimum 17%.
Kemudian juga suatu program untuk mengunci autentifikasi terhadap multifaktor.
Yang seharusnya tidak sembarangan orang bisa mengupload C1.
Juga data-data bahwa quick count pun.
Temuan ahli IT dari tim Ganjar Mahfud itu.
Dinilai Cawapres Mahfud MD sebagai informasi yang sudah ia dengar jauh sebelum pemilu berlangsung.
Ya biar aja diolah oleh masyarakat lah ya.
Itu kan udah lama, sebelum pemilu kan sudah ada.
Sebelum pemungutan suara isu itu sudah ada.
Udah dikunci sekian dan angkanya persis, tinggal nanti pembuktiannya aja.
Merespons temuan tim IT Ganjar Mahfud.
Keputusan pemilihlah yang menentukan hasil suara para peserta pemilu.
Menurutnya, KPU tak bisa mengontrol atau menargetkan jumlah pemilih yang hadir di TPS.
KPU tidak pernah kemudian katakanlah ya mematok suara si A, si B dan seterusnya.
Partai ini, partai itu sekian sejak awal itu nggak ada.
Karena pemungutan suaranya kan bersifat langsung.
Apalagi kemudian mengontrol perolehan suara.
Sudah mematok, sudah menentukan sejak awal pasangan calon nomor 1 sekian, nomor 2 sekian, nomor 3 sekian.
Gerindra selaku parpol pengusung Prabowo Gibran menilai para parpol kini saling menuduh melakukan kecurangan.
Isu tentang itu kan juga terjadi hampir di semua partai politik peserta pemilu.
Semua saling menuduh, semua saling menyangkakan bahwa.
Partai A, B, C, D, dan seterusnya melakukan tindakan penggelembungan.
Kian santer dan liarnya dugaan-dugaan kecurangan jelang pengumuman resmi KPU.
Patut mendapat perhatian serius Bawaslu selaku wasit pesta demokrasi.
Agar pemenang pemilu nantinya mendapat legitimasi hukum.